Puluhan pelajar dua SMK terlibat tawuran di Jalan Raya Soleh Iskandar, Kota Bogor, Senin sore.
Sementara itu di Cibinong, diduga akan menyerang sekolah lain, puluhan pelajar dijaring petugas.
Inilah aksi saling serang puluhan siswa 2 SMK di Jalan Raya Soleh Iskandar, Kota Bogor, Jawa Barat, Senin sore.
Aksi tawuran ini direkam warga sekitar melalui telepon genggam.
Kedua kubu terlibat bentrok dan baku hantam, bahkan salah satu seorang pelajar terjatuh.
Sempat menjadi bulan-bulanan lawannya.
Beruntung tak ada korban jiwa dalam bentrokan ini.
Warga kemudian membubarkan tawuran ini. Warga yang kesal sontak menangkap sejumlah siswa saat lari berhamburan.
Ketika diamankan, mereka bahkan kedapatan membawa senjata tajam berupa celurit, samurai, dan parang.
Kejadian tawurannya itu yang pertama itu ada provokator, mungkin di situ tuh alumni.
Yang merupakan alumni.
Bahwasanya dari pihak IKTB sudah siap.
Lari ke sini dia, ke depan UIK, bilang ke anak Tridharma katanya, siap, siap, siap.
Setelah dengar komando ada provokator siap, yang dari Tridharma langsung keluar semuanya banyak.
Usai dikumpulkan, komplotan siswa ini langsung diangkut oleh petugas kepolisian.
Sedikitnya 9 orang siswa diamankan, berikut bukti senjata tajam.
bagi ini bagi ini
Bebasin.
Jangan.
Sementara itu, puluhan pelajar tingkat sekolah menengah pertama hingga tingkat sekolah menengah atas di wilayah Cibinong, Kabupaten Bogor,
Senin siang dijaring petugas kepolisian Resort Bogor.
Para pelajar dijaring saat akan melakukan penyerangan ke sekolah lain di Jalan Nangahver, Kabupaten Bogor.
Dengan cara dijemur, para siswa tersebut didata petugas, bahkan satu di antaranya dipisahkan lantaran diduga otak dari penyerangan tersebut.
Setelah didata, pelajar yang terjaring diserahkan ke sekolah masing-masing.
Tim Liputan, Transmedia.